Ya, jadi selain warga Sulawesi Tengah yang menjadi korban dan juga berusaha bangkit,
Warga Lombok, Nusa Tenggara Barat ini juga terus bangkit berbenah pasca gempa Agustus lalu.
Saya sebagai orang Lombok merasa sangat bangga nih sama saudara-saudara yang ada di Lombok.
Karena mereka semua nggak ada yang putus asa dan mereka terus berusaha untuk bangkit gitu dari keterpurukan.
Sudah berani pulang ke rumah karena rumah-rumahnya mungkin yang sudah hancur.
Sekarang ini ada inspirasi baru lagi nih.
Rumah tradisional Sasak yang kokoh berdiri saat gempa ini jadi inspirasi para relawan dan juga warga terdampak gempa.
Untuk bikin rumah yang seperti itu.
Gitu loh. Bagus banget ya.
Karena juga kemarin kan Mai saat lagi ada berita gempa langsung juga terbang ke Lombok ya.
Keluarga semuanya baik-baik, sehat kan?
Alhamdulillah keluarga semua sehat, selamat.
Nah, keluarga ini nggak bikin rumah ini nggak rumah tahan gempa sekarang?
Sebenarnya ada sih rumah lumbung namanya ya, rumah lumbung nama rumah Sasak ini.
Jadi ini mungkin karena memanfaatkan material ramah gempa kali ya, Mas, ya.
Betul, jadi warga justru sekarang beralih ke bambu untuk membangun hunian sementara dan juga tempat beribadah.
Nah, berikut kisah Lombok bangkit pasca gempa.
Dengan kekuatan gotong royong, masyarakat Lombok terus memulihkan diri.
Bergerak untuk membangun hunian tahan gempa untuk naungan sementara.
Keperkasaan rumah adat Sasak yang kokoh berdiri juga dilirik banyak warga yang terdapat.

Untuk membangun hunian bambu yang lebih bersahabat.
Negeri berjuluk Seribu Masjid itu telah kehilangan ratusan tempat ibadah.
Yang hancur karena guncangan gempa.
Dengan memanfaatkan material bambu lokal, mereka membangun kembali surau, bahkan masjidnya. Ya, tanya.
Kehilangan rumah, mereka pun juga kehilangan masjid dan juga musola. Dari sini tentu mereka
Bahu-membahu warga dan relawan saling berkontribusi untuk menegakkan kembali surau yang tahan gempa.
So and would like to help them. It's a good material from to the earthquake. Safe, ya? It's safely, yeah, it's more safely. Tegang.
Surau Kami adalah gerakan membangkitkan spirit dan
Mental gotong royong dari Indonesia.
Muslim Care dan Sekolah.
Relawan dengan masyarakat.
Masyarakat setempat. Ada lebih dari 100 surau dan musola yang rencananya akan dibangun di Lombok. Berarti nanti dari surau akan jadi rumah, akan jadi apa lagi? Bisa jadi sekolah mungkin.
Bisa, bisa jadi.
Kita ini kan ada akan bangun surau, akan bangun masjid.
Makanya program kita yang kita usung ini adalah tegaknya surau kami.
Jadi kita mau masyarakat itu tetap komitmen gitu ya terhadap pemenuhan kebutuhan ruhiyahnya mereka, rohaninya mereka.
Saat ini kan kita ketahui bahwa semua pemenuhan kebutuhannya itu hanya berupa.
Kebutuhan jasmani saja.
Makan, kesehatan, nah seperti itu.
Ternyata mereka juga sangat butuh sekali kebutuhan rohani.
Mereka sholat dengan sangat tidak nyaman.
Hanya atapnya terpal saja gitu ya.
Sedangkan mereka dengan kondisi yang sedang down.
Dan mereka butuh tempat yang nyaman untuk mereka memohon kepada Rabbnya.
di surau ini
Dengan proses pengawetan secara organik,
Konstruksi surau berbahan bambu akan bertahan selama lebih dari 35 tahun.
Iya, dengan segala kelebihannya.
Bambu yang dipandang sebelah mata.
Kini naik pamor dan banyak diminati sebagai solusi alternatif.
Untuk membangun kembali Lombok.
Dengan material lokal yang lebih bersahabat terhadap gempa.